Ya, ketersediaan dan kestabilan harga barang kebutuhan pokok menjadi tantangan yang perlu diperhatikan oleh pemerintah di tengah pandemi COVID-19 ini.
Nah, meski pemerintah telah memastikan bahwa stok pangan itu terjamin hingga 4 bulan ke depan.
Hal ini dapat terganjal dengan berbagai tantangan selama pandemi berlangsung.
Seperti misalnya penurunan produktivitas pertanian akibat turunnya jumlah tenaga kerja serta kenaikan harga terutama menjelang bulan Ramadan dan Idul Fitri.
Lalu, apa saja upaya dan strategi pemerintah dalam menjaga stabilitas pasokan barang kebutuhan pokok dan keberlangsungan usaha masyarakat?
Insight kali ini akan membahasnya bersama saya Desi Anwar.
Sejak akhir tahun 2019, dunia dihebohkan dengan kehadiran wabah virus corona.
Wabah ini menyebabkan kepanikan di Tiongkok dan menimbulkan korban jiwa.
Sampai ribuan orang.
Akibatnya banyak perusahaan yang menutup usahanya untuk sementara.
Dengan melihat kondisi perekonomian Tiongkok saat ini.
Laju pertumbuhan ekonomi Tiongkok ini akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Menurut Menko Perekonomian Erlangga Hartarto,
Jika ekonomi Tiongkok mengalami perlambatan sebesar 1 hingga 2%.
Akan berdampak pada menurunnya ekonomi Indonesia sebesar 0,1 hingga 0,3%.
Sementara itu, Direktur Eksekutif Indef menilai.
Pada 2020, perekonomian Indonesia masih diselimuti awan gelap.
Karena faktor ketidakjelasan global seperti wabah virus corona dan faktor domestik.
Ekonomi nasional pun diperkirakan hanya akan tumbuh 4,8%.
Karena Cina itu sebagai mitra dagang.
Utama kita, ekspor kita ke Cina itu hampir di 2019 itu proporsinya 14-15%.
Dan itu cukup besar.
Impor kita dari Cina hampir 29 sampai 13%. Itu yang pertama.
Dan karena memang ini besar peranan dalam struktur ekspor impor kita.
Maka mau nggak mau, ketika permintaan dari Cina melambat.
Otomatis mempengaruhi ekspor kita.
Imbas lain dari pandemi virus corona ini adalah.
Ancaman kelangkaan pangan.
Yang diperingatkan Organisasi Pangan dan Pertanian FAO.
Oleh sebab itu, Presiden Joko Widodo mengingatkan jajarannya.
Untuk menjaga ketersediaan bahan pangan.
Peringatan dari FAO agar betul-betul kita.
Perhatikan, kita garis bawahi mengenai.
Peringatan bahwa pandemi COVID-19 ini bisa berdampak pada
Kelangkaan pangan dunia atau krisis pangan dunia.
Ini betul-betul harus kita pastikan.
Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan melakukan sejumlah langkah.
Untuk menjaga ketersediaan dan kestabilan harga pangan.
Langkah yang diambil antara lain mengeluarkan Permendag 24 tahun 2020.
Untuk mengoptimalkan serapan gabah dan beras dari petani.
Menggandeng Satgas Pangan mengawasi proses dan distribusi gula konsumsi.
Serta memantau langsung harga barang kebutuhan pokok di pasar tradisional.
Strategi menjaga ketersediaan bahan kebutuhan pokok dan pemerataan distribusinya.
Merupakan kunci sukses kebijakan berperang melawan pandemi COVID-19.
Dengan imbauan menjaga jarak dan juga beraktivitas dari rumah.
Sudah pasti akan berdampak besar terhadap kehidupan masyarakat.
Lalu, apa upaya pemerintah dalam stabilisasi stok dan harga bahan kebutuhan pokok serta distribusinya?
Telah hadir bersama saya Menteri Perdagangan Republik Indonesia Agus Suparmanto.
Kita jaga jarak, kita nggak salaman, kita namaste saja.
Ya, tentu saja apalagi ini kita di tengah pandemi COVID-19.
Sebentar lagi juga bulan puasa dan Lebaran.
Nah, tanpa pandemi COVID saja, ini biasanya kalau sudah mendekati bulan puasa dan Lebaran.
Juga yang perlu harus diperhatikan adalah stok pangan kita. Ya.
Stok sembako kita itu tersedia.
Ini bagaimana kira-kira gambarannya?
Khusus untuk sembako ini Pak Agus, kita aman aman saja?
Ya, aman stok sampai bulan ini serta bulan depan ya.
Lebaran terutama puasa dan Lebaran, stok ini saya jamin aman.
Dijamin aman ini oke, ini kan ada kalau sembako ada 9 bahan pokok ini.
Kita mulai dari yang paling penting ini, bagaimana beras ya.
Karena ini kan juga ada kaitannya dengan ya kelancaran panen dan lain sebagainya.
Ini bagaimana gambarannya? Apakah kita.
Beras saat ini cukup, memang kerjasama dengan Bulog juga.
Dan kemudian pemerintah daerah serta instansi lain yang memang terkait.
Terutama kita telah memerintahkan juga dengan di daerah.
Terutama di bidang perdagangan untuk memantau ketersediaan stok di daerah.
Nah, namun saat ini untuk beras saya jamin cukup.
Karena Bulog juga mempunyai stok yang cukup.
Sudah cukup ya. Dan panen kita tahun ini bagaimana kira-kira?
Panen ini kita bagus ya, untuk beras ini stabil.
Dan nanti mudah-mudahan tidak terjadi.
Walaupun sekarang ada ancaman di utara, yaitu Thailand dan Vietnam ini musim kemarauannya panjang.
Nah, ini sudah kita antisipasi dengan panen yang cukup.
Dan persiapan-persiapan terutama dengan panen berikutnya.
Kalau dari segi harga khusus untuk beras itu sendiri.
Dan apakah kita ini keran impor ini bagaimana?
Kita masih buka terus untuk beras?
Ya, kalau untuk beras saat ini kita masih cukup.
Jadi belum diperlukan untuk impor ya untuk beberapa bulan ke depan ya.
Dan juga harga ini cukup stabil.
Cukup stabil.
Stabil. Nah, memang nanti Bulog juga sudah koordinasi untuk menyerap beras-beras petani.
Dan juga di sini beras pun lihat panennya cukup baik.
Nah, ini kita lihat kan apalagi di awal-awal bulan Maret ini.
Pas masa COVID-19 ini ada panic buying dan lain sebagainya.
Dan mungkin ada pembatasannya dari pembelian beras dan lain sebagainya.
Ini bagaimana Pak Agus?
Ini merupakan kebijakan atau sebenarnya orang tidak perlu khawatir ya?
Tidak perlu melakukan panic buying seperti itu. Iya.
Sebenarnya begini, kita ini stoknya cukup, cukup aman.
Jadi tidak perlu panic buying.
Sehingga pembelian itu belinya secukupnya sesuai kebutuhan.
Karena kita menjamin stoknya cukup aman.
Memang ada beberapa soal pembatasan.
Kita tidak ada memerintah atau memberikan surat edaran untuk membatasi.
Dan ini mungkin saja beberapa tempat.
Karena yang mintanya banyak supaya dipenuhi hari itu.
Tapi memang dari gudang ke tempat kan daripada nunggu lama mereka berbagi.
Karena kebutuhan sehari tidak mungkin satu orang bisa habis 5 liter dan sebagainya.
Nah, inilah kebijakan retail itu sendiri untuk melihat customer itu. Jadi ini lebih kebijakan retail
Apakah pada saat itu banyak atau tidaknya.
Nah, kalau misalnya ini apalagi dengan situasi COVID ini kan biasanya sering terjadi.
Ada spekulasi harga atau penimbunan. Ini bagaimana Pak Agus melihatnya?
Ya, jadi begini, memang namanya pengusaha itu ada saja yang mencoba untuk dalam situasi yang begini.
Mengambil kesempatan untuk spekulasi harga dan penimbunan.
Kami telah bekerja sama juga dengan Satgas Pangan.
Dan ini informasi kita saling menginformasikan.
Mana tempat mana yang diperkirakan ada terjadi penimbunan.
Nah, mereka akan segera bertindak.
Iya, dan harus ditindak dengan keras ini ya.
Pada saat-saat kita dibutuhkan.
Oke, sembako lain gula. Nah, ini.
Banyak ini yang mengeluh karena harganya ya gulanya manis tapi harganya pahit.
Dan apalagi kita kan masih sangat tergantung juga ya.
Dengan hasil dari panen kita kalau masalah gula?
Ya, memang begini, gula ini ada beberapa faktor.
Pertama adalah musim giling ini yang harusnya bulan April ini mundur jadi bulan Juni.
Itu satu hal kedangan kita per bulan.
Ini kenapa? Karena cuaca atau karena ada keterlambatan?
Otomatis dengan cuaca ya, kedua juga ini perubahannya ini kan signifikan cuaca ini.
Karena musim giling ini kan harusnya panen sekarang musim gilingnya dan itu nanti bulan Juni.
Nah, namun demikian juga ada beberapa faktor lain dengan.
Karena kita buka keran impor juga untuk memenuhi kebutuhan ini ya otomatis.
Harga juga sedikit berubah, tapi kita upayakan untuk sesuai HIT itu 12.500.
Tapi kan di pasar kan sudah ada 18 ribu, ada 20 ribu.
Nah, ini bagaimana harga wajarnya lah istilahnya.
Memang harga wajar itu 12,5. Saat ini memang di Merauke juga ada 22.000.
Dan rata-rata secara nasional ini 18.000.
Nah, kita melakukan upaya-upaya yaitu dengan merubah rafinasi dari rafinasi ke konsumsi saat ini.
Kemudian juga impor ditambah sampai Juni ini sekitar 1 juta ton.
1 juta ton impor.
Juta ya untuk berbagai yaitu disalurkan oleh ke BUMN juga.
Dan ini cukup untuk masa-masa ke depan ini.
Iya, ini cukup.
Kita hanya membatasi. Jadi prinsip impor ini mengisi kekosongan.
Mengisi kekosongan, bukan mensubstitusi apa yang kita produksi. Kita juga.
Hati-hati, sangat hati-hati, jangan sampai nanti pengaruh daripada impor ini akan berpengaruh terhadap petani.
Nah, ini kita pastikan.
Karena kita melihat sampai saat ini musim giling ini mundur.
Hal-hal tersebutlah yang menjadikan harga ini fluctuate.
Ya, tidak stabil, fluktuatif.
Tapi diharapkan nanti misalnya kalau sudah
Panen akhir bulan Juni itu harga bisa turun lagi.
Sekarang ini kita sudah melakukan upaya-upaya.
Antara lain yaitu konversi dari 250 ribu ton ya, dan ini sudah berjalan.
Memang beberapa waktu lalu, beberapa minggu belakangan ini agak naik.
Nah, sekarang sudah mulai masuk ke pasar.
Dan itu sekitar 8.000 per bulan, per hari, ya, 8.000 ton dan akan memenuhi pasar.
Terutama memang naiknya di sini pasar tradisional.
Kalau retail ini sudah cukup baik.
Kita istirahat sebentar, Pak Agus.
Tapi Insight with Desi Anwar masih akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani oleh Menteri Perdagangan Republik Indonesia.
Dan kita membahas upaya pemerintah dalam melakukan stabilisasi stok dan harga bahan kebutuhan pokok masyarakat.
Serta bagaimana distribusinya.
Tadi kita sudah mendengarkan beras ya aman ya, gula mungkin ya agak sedikit fluktuatif.
Karena ini juga musim gilingnya mundur.
Dan kita masih mau tidak mau harus membuka keran impor ya.
Keran impor untuk sembako apalagi Pak Agus yang masih mau tidak mau perlu dibuka.
Khususnya karena misalnya panen yang terganggu dan lain sebagainya.
Ya, sekarang ini bawang putih.
Ya, kita memberikan karena memang di sini penanaman ini sangat minim.
Mungkin hampir hampir hampir sangat kecil sekali.
Jadi bawang putih ini memang beberapa pekan lalu sangat tinggi.
Dan saya sudah memberikan atas arahan Bapak Presiden, memberikan relaksasi impor bawang putih untuk dibebaskan dari persetujuan impor.
dan ini apa
Ini sudah diberikan.
Nah, tadi pagi saya meninjau pasar ya.
Kemudian melihat dengan perdana import yang dilakukan menggunakan relaksasi ini.
Bawang putih langsung dan ini diharapkan sudah mulai turun sekarang.
Jadi harga bisa turun ya.
Tapi ini dalam melakukan relaksasi impor ini tetap menjaga inilah tidak ada permainan ya.
Dan istilahnya importirnya juga importir yang bonafit kan ya Pak Agus, ini penting.
Semua ini harus dengan standar yang cukup baik ya.
Baik mulai dari importir juga, di sana eksportir juga yang sudah memang biasa.
Dan itu menjaga kualitas ya.
Jangan mentang langka kualitasnya tidak terjaga dan sebagainya.
Ya, mungkin harus diminta kepada Menteri Pertanian juga.
Ke depannya harus lebih banyak yang menanam bawang putih ya.
Kalau bawang merah bagaimana?
Nah, bawang merah memang agak tinggi ya.
Karena memang produksi sekarang ini agak menurun dibandingkan tahun sebelumnya. Nah.
Kenapa ini menurun berkaitan dengan panen atau karena?
Berkaitan dengan cuaca.
Sekarang ini yang seharusnya optimalisasi banyak beberapa faktor, salah satunya cuaca.
Nah, diharapkan nanti bulan depan juga sudah mulai cukup baik harga bawang merah ini.
Ya, tapi yang jelas kita harapkan tidak ada lonjakan harga yang begitu tinggi.
Kalau ada kenaikan harga yang wajar di kisaran berapa persen, Pak Agus?
Karena kan berkaitan dengan supply dan demand juga.
Ya, kalau bawang putih sekitar 30 ribuan ya.
30-an ribu, nah sama dengan bawang merah juga.
Ya, nah ini kita ada harganya kita coba stabilkan, tidak ada penimbunan.
Ini semua harus mau tidak mau terus turun ke lapangan sendiri ya Pak Agus ya.
Memang saya terjun.
Mafia mafia yang penimbun ini mau tidak mau harus dipangkaskan ya.
Iya, jadi memang yang kita lakukan adalah peninjauan langsung.
Kayak seperti gula, saya meninjau langsung beberapa pabrik dari Jawa Tengah, kemudian di Cilegon, Banten dan sebagainya ini.
Sekaligus saya meninjau pasar, melihat kondisi yang sebenarnya.
Apa masalahnya di lapangan dan itu kami bisa antisipasi dan upayakan untuk menyesuaikan.
Nah, ini juga termasuk bawang putih.
Nah, saya lihat memang bawang putih ini mayoritas harus diimpor karena tidak iklim kita belum banyak menunjang.
Tapi jangan sampai terjadi distorsi dalam harga.
Paling penting juga apalagi sekarang ini kan masa COVID, kita lihat ada beberapa daerah ya, persisnya misalnya 10 daerah melakukan PSBB.
Karena harus social distancing dan lain sebagainya.
Ini berdampak terhadap distribusi dari bahan pokok itu, Pak Agus, sampai saat ini.
Memang dengan situasi COVID ini distribusi barang agak sedikit terhambat, tapi tidak, sekarang sudah ada penyesuaian.
Artinya ini hanya informasi saja dan kita sudah memberikan edaran untuk ke daerah agar ke gubernur dan wali kota agar jalur distribusi barang ini diprioritaskan.
Ini tidak hanya bahan pokok, tapi barang-barang tertentu.
iya barang barang essential ya penting penting
Iya, terutama juga bahan baku industri supaya industri ke daerah pun ini tetap berjalan.
Dan ini bagaimana koordinasi khususnya dengan dinas-dinas provinsi, apalagi mereka kan biasanya punya aturan sendiri ya. Gitu.
Di sini saya sudah memberikan edaran kepada gubernur dan wali kota untuk memprioritaskan arus barang.
Karena biar bagaimanapun situasi COVID ini kan orang di rumah.
Di rumah ini memerlukan pangan juga.
Nah, memang terhadap retail pun kita distribusikan, memberikan informasi apa edaran tersebut.
Supaya juga warung-warung yang tradisional supaya memberikan, membuat aplikasi.
Supaya mereka bisa mendeliver.
Oh, jadi ini sekarang berbasis aplikasi semua ya, mau tidak mau ya?
Iya, memang ini mau nggak mau delivery online dan order ini sangat membantu saat ini.
Dan semakin lama semakin meningkat.
Semakin meningkat karena tidak hanya retail ya, tradisional pun diharapkan demikian.
Orang tidak harus datang ke pasar, dia bisa bekerja sama dengan ojol dan sebagainya. Ini sangat-sangat efektif.
Ya, ini sangat menarik karena kalau orang ke pasar, apalagi pasar rakyat, pasar basah ini kan tidak bisa melakukan social distancing ya.
Ini berkaitan dengan pandemi dan bisa mungkin ke depan juga menjadi kebiasaan.
Bagaimana kira-kira berapa pasar yang diajak kerja, bisa diajak kerjasama?
Karena kita kan juga tidak ingin pasar rakyat itu juga.
Sepi pembeli ya, mungkin sepi pengunjung atau sepi orang yang belanja, tapi yang jelas jangan sampai penghasilan mereka berkurang.
Ya, memang begini, kita juga melakukan revitalisasi pasar, ya sekitar 5.000 pasar yang kita revitalisasi beberapa tahun terakhir. 5.000 pasar.
Ya, sudah mungkin 3 tahun terakhir ini ya.
Nah, ini sudah dilakukan dan sekarang juga kita memantau pasar-pasar tersebut baik dari harga, kemudian kemarin saya meninjau pasar di Jawa Tengah di Kendal.
Melihat di.
Apa di.
Diberikan semacam anti apa disinfektan juga, dan kemudian saya melihat memang social distance agak sedikit susah, tapi bisa.
Bisa dilakukan karena memang jalannya ini agak sedikit renggang.
Namun demikian mereka memang membutuhkan support dan ini kita sudah komunikasikan juga dengan kementerian lain.
Iya, supportnya itu persisnya dalam bentuk apa selain aplikasi?
Karena kan mereka harus ada yang namanya barang, ada penjual, harus dikaitkan dengan marketnya, pasarnya itu sendiri, pembeli-pembelinya itu.
Ya, jadi gini, ini distribusi.
Distribusi barang itu memastikan kayak sekarang nih gula ini kenapa mahal di tradisional?
Karena belum sampai langsung ke sana.
Jadi rata-rata memang yang masuk ini ke retail.
Nah, kita juga akan upayakan ini dari pabrik ke distributornya untuk langsung ke pasar tradisional juga dibantu. Ya.
Dan ini sebenarnya bisa menekan harga ya kita karena tidak ada pihak ketiga.
Tapi ini 5.000 pasar itu di mana mana saja? Setahu saya di seluruh Indonesia itu ada puluhan ribu pasarnya.
Ya, ini kan merevitalisasi ya. Jadi dari mulai Sumatera, Jawa, Kalimantan dan Sulawesi ini semua ini merata.
Dan ini program 4-5 tahun yang lalu. Jadi ini sudah masuk.
Jadi sudah mungkin di speed up ya dengan adanya.
Ya, ini sudah terbangun dan ini kita mengecek lagi bagaimana pelaksanaannya di lapangan.
Nah, terutama saat ini. Nah, memang ini dengan COVID-19 ini kita harus mengupayakan, kita harus lawan dengan kebersamaan, gotong royong.
Dan ini akan menimbulkan keyakinan yang pasti dan juga kita pasti bisa melawan dengan situasi ini.
Tapi dengan adanya 5.000 pasar yang sudah difasilitasi ini ada peningkatan dari penghasilan atau barang yang dijual?
Atau sekarang ini terasa lebih menurun karena adanya COVID?
Ya, memang sebelum ini terjadi itu.
Sangat baik, meningkat dari penghasilan individu ini sangat meningkat ya.
Bisa jadi yang biasanya ini pasarnya belum direvitalisasi, setelah direvitalisasi bisa penjualan orang satu kios saja satu orang itu 1 juta.
Jadi ini saya rasa baik.
Nah, sekarang dengan adanya ini memang kita sedang upayakan bagaimana memberikan stimulus ke mereka nantinya.
Nah, ini kita sedang upayakan supaya di pasar ini lebih baik.
Terutama pada saat ini adalah pasokan.
Kita utamakan saat ini pasokan ke pasar.
Dan ini mau tidak mau juga bisa kerjasama dengan ini ya telekomunikasi, dengan swasta untuk memberikan perangkatnya dan lain sebagainya.
Karena ini semua membutuhkan teknologi.
Dan teknologi itu kan tidak murah.
Kita istirahat sebentar, Pak Agus.
Tapi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar masih akan kembali sesaat lagi.
Kebutuhan pokok masyarakat di tengah pandemi COVID-19 ini.
Saya ditemani oleh Agus.
Menteri Perdagangan Republik Indonesia. Kita.
Melihat pedagang ini khususnya dalam masa social distancing ini juga income mereka atau pendapatan mereka kan jangan sampai berkurang ya.
Apalagi dengan social distancing ini ya mungkin orang berbelanja, konsumen juga mengurangi ya konsumsinya.
Pasar rakyat tadi sudah ada bantuan, tapi bagaimana dengan misalnya UMKM?
Ojol saya lihat sudah inilah istilahnya perusahaan-perusahaannya juga taking care gitu atau memberikan kemudahan.
Tapi UMKM, warung-warung, khususnya warung-warung makanan di pinggir jalan yang biasa menyediakan makanan untuk para karyawan dan lain sebagainya, ini bagaimana?
Karena penghasilan mereka sangat terdampak ya.
Ya, memang begini, tadi kan kita melihat pasar juga, kita mau datang melihat dan sekaligus memberi bantuan masker ya.
Kemudian hand sanitizer dan chamber box untuk disinfektan beberapa pasar ini kita bagikan untuk.
Dan kita memberikan.
Penyuluhan untuk supaya sosialisasi, distance, social distance dan sebagainya.
Dan itu dipatuhi ya?
Dan diikuti sama mereka.
Nah, sekarang berkaitan memang ada pedagang-pedagang UMKM.
Nah, di sini memang ada program bantuan ya di situ yang per bulan untuk bagi yang memang sudah tidak bisa lagi karena bekerja dan sebagainya, memang pemerintah mengeluarkan bantuan sebesar.
ya kartu pekerja
Ya, sekitar
600 ribu.
Per bulan.
Nah, ini kita juga akan meng-create beberapa konsep supaya mereka ini tetap bisa berdagang.
Karena 600 ribu per bulan itu ya mungkin jauh di bawah yang mereka biasa dapatkan kan.
Betul, memang begini, yang tadinya memang dia harus mendatangkan, nah tadi dengan beberapa guidance untuk memberikan mempunyai aplikasi dan itu bisa mendeliver.
Nah, mereka akan melihat klien-klien ini kalau dengan diekspos kan pasti tahu.
Ya.
Ini memang bagian dari peluang.
Kalau memang tadi dia menjual kayak menjual pakaian yang kios-kios tidak punya kios di luar, dia kena PSBB ya. Dan juga sekarang kita juga menghimbau juga untuk kebutuhan pokok kayak retail market, supermarket, minimarket.
Ini jamnya juga diberlakukan buka, tapi dengan tertentu dan ini tidak ditutup total. Karena kalau ditutup total.

iya dan ini apalagi supermarket dan lain sebagainya itu kan paling bagus

PSBB ini juga kan membolehkan orang untuk belanja dan lain sebagainya.
Pak Agus, ini kalau kita lihat dari si perdagangan ya, bukan saja bahan-bahan pokok, tapi sekarang yang paling banyak dibutuhkan itu ya itu tadi, masker, sanitizer, APD, apalagi untuk tenaga medis kita yang jauh berkurang.
Dan kebanyakan ini kan kita perlu impor juga. Ini bagaimana dalam pasokan alkes yang sangat dibutuhkan sekarang?
Ya, memang begini, pasokan saat ini seperti APD.
Kita kan sudah mengeluarkan aturan.
Melarang APD dan alkes yang lainnya.
Nah, namun khusus APD di sini yang bahan bakunya dari luar dan dibuat di sini.
Selama itu sudah memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Kita mengizinkan untuk ekspor juga.
Karena kita butuh juga karena mereka kalau sudah terpenuhi dalam negeri.
Seperti APD ini kita potensi sekali.
Karena produksi APD ini sekitar, saya sudah komunikasikan sekitar 19 juta.
Potensinya kita untuk memproduksi dan ini kebutuhan di dalam negeri ini bisa terpenuhi.
Berapa? Kebutuhan di dalam negeri berapa kira-kira?
Sekarang kira-kira ini lagi diprediksi sekali.
Karena kan sekarang diikuti dengan rumah sakit-rumah sakit ya.
Tapi lagi sedang dikalkulasi.
Tapi saya yakin itu ada kelebihan nantinya.
Karena produksi di luar negeri ini bisa membantu keluar.
Karena tadi produksi kita bisa 19 juta sesuai dengan dari Kementerian Perindustrian.
Yang penting kita penuhi dulu kebutuhan domestik, nanti surplusnya kita bisa ekspor.
Dan ini penting juga karena sekarang dolarnya kan juga lagi pendapatan dolar Ini. sekarang ini memang masker.
Masker pun ini adalah UMKM yang tidak bisa mendapatkan.
Masker ini peluang bagi UMKM.
Setiap rumah ini harus memakai masker.
Nah, dari sini adalah masker itu kan ada beberapa macam.
Terutama untuk preventif.
Yang di rumah, dan ini bagi UKM UKM bisa untuk membuatnya.
Dan demandnya juga banyak yang membutuhkan.
Nah, ini bisa di direct atau diarahkan bahwa UMKM ini yang daripada menjual sesuatu yang tidak laku.
Ini sekarang diarahkan untuk membuat masker, mungkin meracik hand sanitizer.
Dan membuat ini gloves atau sarung tangan dan lain sebagainya.
Karena saya lihat seluruh dunia ini sekarang mencari-cari masker ini.
Memang ada dua standar.
Satu standar medis dan non medis.
Nah, kalau saya lihat kita ini kan penduduknya 260 juta.
Dan marketnya sudah ada di sini.
Nah, kalau hand sanitizer juga kita sudah banyak yang bisa buat.
Dan ini sedang di develop sekali.
Di rumah juga mereka.
Termasuk sekarang ventilator.
Ini mudah-mudahan nih ke depan tadi ada kabar baik.
Itu bisa dibuat juga di dalam.
Nah, ini lagi dalam proses percobaan.
Dan juga APD tadi.
APD ini memang saat ini.
Kita bisa memberikan pengecualian ekspor kalau telah memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Iya, jadi mungkin dalam suasana pandemi ini kita harus jeli melihat peluang.
Mungkin perdagangan mana yang kita bisa fokuskan sehingga.
Ini kan pasti ekspor impor kita kan terganggu ya dengan COVID ini di seluruh dunia.
Salah satu yang paling sering kita impor itu kan daging.
Ini biasanya permintaan.
Daging itu meningkat.
Saya lupa ingin menanyakan itu bagaimana.
Memang begini.
Dalam waktu beberapa ke depan ini, terutama bulan puasa Ramadan ini, daging ini meningkat.
Terutama daging kerbau.
Kita telah menerbitkan 170 ribu ton untuk impor daging kerbau.
Ya, dan biasanya kita impornya kan dari India ya.
Ini dari India.
Namun sekarang sudah lagi lockdown.
Tapi saya sudah komunikasi kemarin dengan pemerintah sana.
Dan itu akan dibuka bentar lagi khusus untuk ekspor ini.
Karena kan kerbau ini kan dari plasma.
Nah, tapi mereka ada beberapa stok yang bisa untuk dikirim ke Indonesia.
Terutama karena kita sudah ada hubungan baik dan itu kita bisa jalankan.
Jadi bisa dijamin harga khusus untuk daging, daging kerbau minimal ya bisa dijaga dan stoknya itu cukup ya untuk bulan puasa dan Lebaran.
Iya, targetnya bulan Lebaran ya.
Ini termasuk dengan koordinasi yang dilakukan oleh Pak Menteri ya dengan kepala gugas itu.
Untuk apa-apa yang misalnya dalam impor, ekspor, alkes dan lain sebagainya.
Terutama untuk impor bahan baku dan ekspor.
Karena kita masih membutuhkan bahan baku untuk alat kesehatan.
Dan ini memang larangan terbatasnya kita sudah bebaskan supaya mempermudah.
Jadi tidak ada lagi hambatan-hambatan.
Ya bagaimana. Tapi ini untuk sementara kan ya, Pak?
Ya, sampai 30 Juni ini.
Nanti kalaupun diperlukan tetap kita perpanjang dan sebagainya.
Bisa di extend.
Karena sekarang ini kan keadaan tidak normal.
Artinya yang kita sekalipun situasi ini nggak hanya untuk kebijakan, tapi dalam hal-hal lain Bu, kita juga ini harus lebih daripada yang biasa.
Iya, dan harus bisa berkoordinasi dan kolaborasi yang jauh lebih baik ya antara kementerian, kelembagaan dan lain sebagainya.
Semua ini sinergi.
Saling bahu membahu karena kita ini.
Saling sikut menyikut ya.
Tidak, ini kan musuhnya satu, yaitu corona.
Kita harus lawan bersama.
Ya, di sini harus satu payung, satu suara ya.
Semua ini kita tidak hanya di pemerintahan saja, masyarakat semua ya.
Ini ya, dihimbau untuk bersatu.
Istirahat sebentar lagi, Pak Agus, dan tetaplah bersama kami. Jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Ya, Insight with Desi Anwar kali ini ditemani oleh Menteri Perdagangan Republik Indonesia Agus Suparmanto. Kita membahas upaya yang pemerintah dalam melakukan stabilisasi dalam stok dan bahan kebutuhan pokok masyarakat. Dan juga tidak kalah penting adalah distribusinya, Pak Agus, karena pada akhirnya
Ya, harga dan lain sebagainya itu kan ditentukan oleh distribusinya, logistiknya. Sementara Indonesia ini ya dengan negara kepulauan yang begitu luas ya, antara dari satu provinsi ke yang provinsi lagi, yang paling jauh misalnya di timur.
Ini bagaimana supaya memastikan logistik kita juga jauh lebih efisien dan harga bahan bahan pokok jauh lebih murah.
Ya, memang dalam meningkatkan perdagangan antar pulau, tol laut ini banyak manfaatnya.
Supaya dari terutama di daerah terpencil, terluar dan perbatasan.
30%. Sudah ada berapa sekarang?
Sekarang kita ini sudah membuka 26 trayek.
26 trayek ini paling banyak di mana? Penyebarannya seperti apa? daerah Di barat.
Timur dan tengah ini yang terpencil dan bagian luar ini semua sudah dibuka ya totalnya.
Dan itu nanti akan kita tambah lagi.
Nah, ini dari segi efisiensi terhadap logistik itu bisa sejauh apa ini benefitnya?
Memang ini juga ada aturannya yang memang boleh memakai tol laut ini, terutama yang.
Apa apa saja aturannya?
Yang khusus pangan ya, yang memang kebutuhan-kebutuhan antar provinsi dan pulau ini ya.
Supaya ini bisa cost-nya memperkecil karena kan transport ini penting sekali.
Dan itu mempengaruhi dengan harga-harga.
Ini sudah betul-betul dimanfaatkan dan digunakan, Pak?
Sudah, memang di sini banyak meminta tambahan ya, terutama daerah perbatasan.
Wah, ini kok belum dimasukkan dan sebagainya. Nah,

Terutama dari provinsi atau kabupaten yang memang membutuhkan ya.
Yang terpencil-terpencil dan terluar ini.
Kalau itu tol laut, dari jalan darat itu bagaimana? Apa yang sudah kelihatan itu benefitnya lah dalam
Nah, artinya apa? Efektivitasnya sangat-sangat.
Bermanfaat bagi mereka.
Ya, jadi dari transport. Makanya tol laut ini sangat bermanfaat sehingga terutama yang terpencil ini kan, terluar ya.
Daerah-daerah di timur tengah dan timur ini.
Kalau udara kan katanya ada jembatan udara juga, jadi seharusnya apalagi dengan ini pesawat-pesawat perintis dan lain sebagainya itu bisa dimanfaatkan untuk.
Jadi kalau untuk itu memang bisa ya.
Hanya memang kembali lagi tadi lebih efektif yang.
Tol laut ini sekarang ini sedang kita prioritaskan.
Apa kira kira targetnya untuk tahun tahun ini?
Jadi karena ini kan untuk membangun Indonesia.
Ini adalah meningkatkan perdagangan antar pulau. Itulah tujuan akhirnya.
Otomatis kan pembangunan jalan semuanya karena memang cost transport ini sangat tinggi.
Sehingga mempengaruhi harga dari komoditas itu.
Indonesia itu salah satu yang paling tidak efisien loh, logistiknya juga paling mahal.
Sekarang kan kadang-kadang logistic cost ini sangat tidak ekonomis.
Nah, inilah tujuannya semua biar ekonomi semua masyarakat dalam segala pelosok ini biar terjangkau.
Iya, dan juga misalnya kalau bersandar ini di pelabuhan, bea cukainya itu bisa nongkrong di situ barang-barang berhari-hari bahkan berbulan. Ini bagaimana, Pak?
Karena ini antar pulau ya.
Jadi tidak bea cukai ini kan untuk ekspor apa impor.
ekspor apa impor dan luar negeri
Nah, memang dengan adanya ini hanya untuk antar pulau domestik.
Itu yang berusaha. Tapi
Tapi perdagangan itu yang bagus juga kan untuk ekspor ke luar negeri.
Nah, kalau kita lihat kan sekarang ekspor impor ini sangat terganggu ya dengan adanya COVID ini.
Apalagi Indonesia kan lebih banyak kan kita jualnya kan komoditas.
Sekarang harga komoditas lagi turun dan juga tidak ada pembelinya.
Ini kira kira apa yang akan paling terasa ya terdampak dari ekspor kita?
Apalagi ini kan penting karena penghasilannya dolar ini loh, Pak Agus.
Jadi begini, di sini memang ekspor ini kan kita cukup bukan stable ya.
Stabil, penurunannya tidak drastis. Nah, karena lambatnya pergerakan manusia itu sendiri.
Orang ini kan dibatasi gerakannya.
Jadi tidak terlalu dirasakan.
Tidak terlalu banyak saat ini, namun memang akan ke sana larinya. Jadi tapi sekarang kita sedang upayakan.
Sebelum semuanya menjadi lebih parah, kita antisipasi.
Bagaimana caranya meningkatkan komoditas ekspor ini kita tetap jaga.
Namun masalahnya bukan di situ, demand di luar pun juga akan berubah.
Karena gini, konflik virus ini kan tidak hanya Indonesia.
Seluruh dunia itu udah 200 sekian negara yang kena.
Apalagi Amerika dan juga ini ekspor ke sana agak sedikit terganggu karena perlambatan tadi, keterbatasan gerak orang.
Sekarang kan ini otomatis semuanya.
Komunikasinya melalui video vidcon.
Jadi inilah yang harus.
Dagang kan kita tidak bisa lewat.
Bitcoin.
Jadi untuk misalnya mau ke China terus kemudian ke negara-negara lain, ini masih pada pembatasan.
Nah, inilah mudah-mudahan ini segera berakhir, tapi kita mempersiapkan untuk ke sana.
Tapi kita ini bisa menjadi juga peluang apa yang kita ekspor ya.
Jadi kita lihat juga kan ekspor migas kita kan juga turun ya.
Dan komoditas juga turun.
Itu bisa ekspor masker, ekspor APD, kalau kita sudah terpenuhi semua di pasar domestik.
Ini.
Pasti dibalik ini semua ada peluang.
Justru inilah kita memberikan penyuluhan untuk peluang-peluang mana yang kita bisa tangkap.
Dan komoditas apa dan gerakan apa saja yang kita bisa manfaatkan dalam situasi yang saat ini.
Usaha-usaha terutama UMKM ya kita.
Ini bisa dikerjakan karena kan begini, dengan dirumahkan itu kan pasti banyak peluang.
Nah, ini yang kita programkan bagaimana memberikan peluang-peluang tersebut ya supaya dia bisa bekerja di rumah tapi dapat penghasilan.
Nah, satu lagi kita kan masih sering impor ya, bukan saja untuk kebutuhan kita sendiri, tapi kebutuhan para pengusaha.
Nah, ini bagaimana supaya apalagi sekarang ini kan kemudahan kemudahan untuk mengimpor misalnya bahan baku yang memang dibutuhkan.
Saya bilang juga mengenai bahan baku ini kita permudah.
Semua yang ada kaitannya dengan industri kita permudah.
Permudah itu maksudnya apa, Pak?
Permudah ini begini, larangan terbatas misalnya, ada lartas kita hilangkan itu.
Semuanya yang dengan kaitan terutama yang berhubungan dengan COVID-19.
COVID yang essential.
Tapi juga dengan impor-impor ini pun kita beri relaksasi impor.
Relaksasi impor ini kita lakukan.
Kita selama dengan.
Ini yang semua kebijakan impor yang membantu untuk ekspor kita akan permudah.
Relaksasi impornya tapi tidak boleh disalahgunakan tentu saja ya.
Ya, tapi saya yakin dengan sekarang kondisi sekarang dipergunakannya untuk mencari keuntungan yang baik. Hati-hati dalam
Jangan mencari keuntungan untuk niat niat tidak baik ya.
Tapi ini semua nanti mudah mudahan ini kan tidak terlalu lama.
Tapi relaksasi ini akan diperketat kembali rencananya atau bagaimana, Pak Agus?
Karena sebenarnya relaksasi kan cukup bagus bagi.
Relaksasi ini kan sifatnya sementara. Iklim usaha.
Relaksasi semua ini sifatnya sementara.
Nanti kita evaluasi dengan situasi yang sekarang ini.
Kebijakan ini kan tujuannya untuk menciptakan dunia usaha ini sejuk.
Nah, itulah tujuannya.
Untuk menciptakan bagaimana kita menciptakan kebijakan yang di mana menjadikan usaha ini sejuk.
nah itulah tujuannya
Ya.
Termasuk impor, termasuk ekspor.
Ini termasuk juga.
Stimulus-stimulus yang memang saat ini.
Stimulus ekonomi sudah ada.
Saya lihat ini cukup banyak ya refocusing.
Nanti pertanyaan kita setelah segmen.
Berikut ini, Pak Agus, kita akan lanjutkan.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Tamu saya kali ini Menteri Perdagangan Republik Indonesia Agus Suparmanto. Kita masih membahas ya khusus bagaimana menjaga stok pangan kita stabil dan juga
Dan Lebaran. Nah, Pak Agus.
Kalau pastikan banyak ya, besar.
Cukup besar dampak.
Dan semua orang.
Saya lihat itu diharapkan.
Mengencangkan ikat pinggangnya.
Termasuk Kementerian Perdagangan itu sendiri.
Jadi kalau tidak salah anggaran.
Tahun 2020 ini yang 3,5 triliun.
Harus mau tidak mau.
Dipangkas dan juga ada refocusing.
Yang memang ditujukan khusus.
Untuk menangani COVID-19.
Coba bisa dijelaskan, Pak Agus, bagaimana
Mengencangkan ikat pinggang dan refocusing.
Situasi sekarang ini.
Kita akan memangkas.
Anggaran semaksimal mungkin.
Maksimal ini kan sekarang ini baru ketemu 700.
Dan targetnya saya adalah.
Triliun. 1 T, wow, sepertiga hampir. Mudah-mudahan nanti.
Nah, ini akan.
Memangkas seperti misalnya kegiatan-kegiatan.
Rapat-rapat, ya, kegiatan kunjungan.
Iyalah, sekarang social distancing juga.
Semuanya kita akan pangkas.
Yang tidak perlu.
Jadi dan dialihkan untuk refocusing.
Anggaran alihkan ke COVID-19 ini.
Contohnya untuk apa apa saja?
Jadi nanti untuk program ini.
Yaitu membantu COVID.
Antara lain adalah alat kesehatan.
Dan pelengkap lainnya.
Seperti APD dan sebagainya.
Nah, ini dan juga untuk hal-hal lain.
Yang nanti akan dikoordinasikan.
Dengan kementerian teknis lainnya.
Tapi bagaimana ini?
Koordinasi dengan kementerian lain.
Karena ini kan pasti harus sering ya.
Dengan Kementerian Pertanian.
Misalnya dan lain sebagainya ini.
Kita memang ini dengan nanti.
Kalau anggaran ini kita dengan Kementerian.
Keuangan, bagaimana implementasinya.
Kemudian juga pelaksanaannya.
Dengan koordinasi dengan.
Kesehatan untuk protokolnya.
Memang kan seperti misalnya tadi.
Pasar-pasar kita tetap mengupayakan.
Dengan protokol kesehatan.
Melaksanakan dengan protokol kesehatan. Mau.
Sampai akhir bulan Maret itu 13,59%.
Ini kan berarti masih ada sekitar dua.
Hampir 3 triliun ya yang harus di ini.
Optimis bisa diserap dan digunakan sesuai target.
Saya optimis ya untuk penyerapan ini.
Karena kan begini.
Pemangkasan yang tadinya tidak.
Misalnya belum bisa diserap.
Kita pangkas semuanya.
Dan itu kita alihkan untuk.
Dan saya yakin ini bisa. Bisa.
Kalau neraca perdagangan itu sendiri.
Pak Agus, bagaimana?
Saat ini memang.
Nilai ekspor sekarang ini.
Atau meningkat 2,91%.
Tapi ini dari bulan
Dari Januari sampai Maret 20.
Saja meningkat 0,23%.
Kemudian artinya impor di sini.
Menjadi berkaitan dengan impor ya.
Memang lebih kecil ya.
Nah, ini terjadi mengalami surplus.
Ini dirinci apa apa saja.
Jadi pada sedangkan impor kita ini.
Tadi Januari Maret.
Tadi kan ekspor
Jadi kita surplus.
Dan ini surplus 2,62 miliar US dollar.
Dari Januari sampai Maret 2020.
Yang memang dalam situasi ini.
Cuman kita kan tidak tahu 3 4.
Bulan ke depan ini sudah diantisipasi.
Untuk ini saya yakin akan baik.
Tetap akan baik.
Kan di sisi lain.
Memang volumenya menurun.
Tapi balance-nya ini.
Kurang lebih hampir sama.
Dan kalaupun menurun sedikit.
Dan apalagi kalau misalnya ekspor kita.
Lebih tinggi surplus ya otomatis.
Pendapatan dolar kita kan juga lebih.
Idealnya kalau untuk eksportir sekarang.
Berapa ya ini?
Nilai tukarnya yang.

Dalam hari ini semua.
Otomatis kalau nilai tukar ini.
kalau nilai tukar ideal
Ya seperti semula. Berapa?
berapa empat belas ribuan
Kira 12.000 yang sudah mulai.
Dengan situasi begini, dengan kinerja.
Kabinet ini lebih kompak.
Ini saya rasa semuanya akan bisa.
Sekarang pun dengan situasi ekonomi ini.
Semua akan bisa.
Diharapkan lebih cepat recovery-nya.
Saya lihat kan juga di dunia kan tendensinya.
nah lihat kan juga di dunia kan tendensinya
Apalagi perang dagang antara Amerika Serikat.
China dan lain sebagainya.
Bagaimana Pak Agus untuk menciptakan
Pasar pasar baru, teman teman baru.
Di mana kita bisa membuka ya.
Kerjasama yang lebih bagus lagi.
Di balik perang dagang Amerika China ini.
Ini pasti ada peluang.
Paling tidak ini realokasi mereka.
Yang biasanya demandnya.
Sudah ada tadinya dari China.
Nah, kita sudah ada permintaan.
Dan sebagainya. Nah, inilah yang akan.
Kita tangkap peluang-peluang tersebut.
Sekarang dengan adanya kondisi.
Di Tiongkok ini tadi, China ini.
Negara Jepang saja sudah.
Nah, ini akan kita.
Tangkap peluang ini.
Khususnya untuk apa apa saja yang mereka cari?
Jadi begini, relokasi Kalau bisa jangan komoditas.
Tidak hanya komoditas ya, beberapa.
Investasi dan lain-lain yang memang.
Karena dengan kejadian kemarin ini kan.
Ini suatu hikmahnya pelajaran.
Yang mungkin banyak ya.
Jadi peluang ini harus kita tangkap.
Jadi ini tinggal.
Kebijakan-kebijakan ini yang mempermudah.
Tadi import dan sebagainya.
Untuk bahan baku mereka sehingga.
Dan ini mendapat ini ya, harus ada.
Kerjasama juga dengan Menlu kita kan untuk.
Menciptakan ini. Ya, memang kebetulan.
Jepang, kita sudah ada.
Kerjasama dengan Jepang ya, Jepang.
Dan lain-lain. Nah, terus kemudian.
Korea ya, Korea Indonesia Korea SEPA.
Nah, ini kan bilateral.
Semuanya ini kita sudah ada dan ini kita.
Ini dengan adanya.
Berakhirnya nanti situasi.
Ini, nah inilah akan kita.
Take off untuk.
Yang lebih baik.
Dan menurut saya juga dengan apa.
Komoditas, tapi juga kan kita kan biasanya.
Selalu sangat mengandalkan CPO.
Kita. Sementara CPO kita kan juga sudah.
Mulai tidak laku ya, apalagi di Eropa.
Apa apa saja kira-kira yang bisa menjadi
Primadona baru ya dalam.
Produk produk dengan nilai.
Tambah ini kan kita selalu katakan harus jual.
Barang yang punya nilai tambah.
Yang bisa kita andalkan ke depan?
Ya, memang begini untuk CPO memang.
Kita memperjuangkan untuk ekspor.
Ya, terutama ke negara-negara luar Eropa.
Dan sebagainya. Namun.
Dengan sesuai arahan Bapak Presiden, kita.
Mengembangkan B30. Nah,
30 ini sedang kembangkan walaupun.
Sekarang posisinya adalah.
Harga minyak ini turun.
Tapi kan turun ini tidak.
Selamanya. Jadi tetap kita.
Dan ini sedang.
Dalam proses. Jadi kalau
B30 ini semua.
Otomatis nanti kebutuhan.
Impor untuk minyak.
Lain-lainnya akan turun dengan adanya ini semua.
CPO ini akan terkonsumsi.
Ke dalam. Jadi ekspor.
Nanti lama-lama berkurang.
Dengan adanya program program ini.
Sekarang titik tercapainya.
Ini harus terus mau tidak mau dikembangkan.
Sebagainya. Kalau dari segi harga.
Ya dibandingkan dengan negara.
Tetangga kita, kita cukup kompetitif.
Apalagi dengan.
Negara yang memiliki.
Raw material atau.
Sumber daya alam yang sama.
Pada kondisi sekarang minyak ini.

Nah, ini memang.
Kita harapkan tidak.
Serendah Ya bagus lah, karena kita sebenarnya kan sudah.
Net importer kalau minyak. Ya.
Namun demikian ya kita.
Tidak terlalu rendah lah itu harganya ya.
Tadi jadi untuk karena ini.
Berpengaruh dengan komoditi lainnya.
Dan kita harapkan kalau.
Ini kan nggak sementara saja.
Mudah-mudahan tidak terlalu lama dan.
Dengan adanya sekarang kan cost-nya.
Tinggi, tapi itu akan.
Menyesuaikan. Kalau dari Kementerian.
Pak Agus sendiri.
Kementerian Perdagangan bagaimana?
Bekerja dan lain sebagainya.
Pak Agus selama ini dan juga koordinasi.
Kolaborasi dengan Kementerian.
Lain, apa kira-kira yang masih perlu di.
Inilah lebih efektif dan efisien.
Ya, kalau untuk ke sinergi.
Dengan kementerian lain cukup baik.
Sekarang ini kan situasi COVID.
Ini memang semuanya.
Kerja dari rumah ya sebagian besar.
Walaupun tidak semua.
Tapi memang Masuk belanja dari rumah.
Dagang dari rumah, kerja dari rumah.
Ya, untuk ke depan.
Memang kita akan tingkatkan.
Nah, perdagangan ini memang punya misi.
Perjanjian perdagangan luar negeri. Nah, ini kita.
Sedang tingkatkan terus saat ini.
Program itu. Namun demikian.
Juga meningkatkan ekspor.
Terutama UMKM namun.
Dalam situasi ini kita juga lihat.
Semuanya akan kita.
Bantu ya, supaya jangan.
Sampai bangkrut. Ya, karena
Kalau udah jatuh bangunnya susah.
Nah, ini yang kita jaga sekarang. Tapi ini.
Ya memang apalagi.
Pengusaha katanya hanya punya.
Istilahnya itu cadangan hanya untuk.
Bulan ke depan gitu. Worst case.
Skenarionya Pak Agus mungkin terakhir ya.
Tantangan dan kira-kira apa.
Apalagi dengan bulan-bulan ke depan ini.
Di mana kita butuh ya ada.
Kondisi abnormal seperti ini memang.
Berkomitmen untuk membalance.
Antara demand dan supply.
Sehingga semuanya ini terjaga.
Artinya apa? Kalau demand dan supply.
Terbalance, nah otomatis.
Yang tadi baik itu.
Ya, mungkin tidak ada pekerjaan dan itu.
Kalau balance dengan.
Situasi ini mereka akan terbantu.
Nah, ini saya harapkan memang.
Create baru bagaimana.
Memberikan mereka pekerjaan dalam.
Konsep-konsep baru dan bisa.
Bekerja di rumah yang saya tadi bilangkan.
Ya, mau tidak mau kita harus memiliki inilah.
Bisnis model baru ya.
Dengan mental model yang baru.
Dengan kreasi baru.
Dan ini harus, ini kan merubah culture.
Dengan situasi ini kita.
Merubah segalanya, belajar dari rumah.
Kerja di rumah.
Tapi kan kita tidak boleh stop. Meeting juga di.
Meeting juga melalui dari. Tapi ini nyaman.
Meeting dari rumah misalnya, apalagi dengan.
Jangannya lebih efektif ya. Ya, kalau.
Saya lihat begini, memang.
Mau nggak mau dengan situasi gini kita harus.
Bertahan dan melakukan.
Kerja yang tidak boleh ada.
Hambatan. Tapi merasa lebih nyaman, Pak?
Nyaman, harus nyaman. Kita dan.
Merasa lebih nyaman artinya apa?
Effortnya ini kan kita lebih cepat dan.
Sebagainya. Memang pada dasarnya.
Kalau kita lihat dari sisi efektifnya.
Memang efektif. Tapi kan.
Ada hal-hal lain yang memang.
Kita harus ketemu fisik.
Tapi kalau saya lihat dengan
Situasi sekarang ini lebih efektif karena.
Itu berkaitan dengan keselamatan kerja.
Dan sebagainya ya. Ini penting.
Tapi masih sering ini turun.
Cek cek di pasar itu mau tidak mau.
Harus.
Saya harus turun dengan menjaga.
Protokol kesehatan, social distance dan sebagainya.
Kita lihat juga.
Teman-teman dari kementerian lain juga kita.
Harus jaga social distance-nya.
Kita harus lihat ke lapangan.
Kalau tidak, artinya apa? Kenapa saya
Harus turun demikian.
Masyarakat ini tahu bahwa.
Pemerintah ini hadir.
Di mana situasi sekarang ini.
Pada situasi yang sulit ini.
Kita hadir. Ya, sekalian cek harga juga.
Tidak ada yang mainkan harga.
Cek-cek itu tuh siapa tahu ada yang menimbun.
Menimbul dan sebagainya, dan supaya lihat.
Secara di lapangannya.
Terima kasih, Pak Agus ya.
Semoga sesuai seperti yang diharapkan bahwa.
Nanti ke depannya dalam 2-3 bulan ini.
Stok pangan khususnya sembako ini.
Terjaga ya, jadi orang tidak perlu.
Melakukan panic buying ataupun.
Harga-harga juga tidak melambung, apalagi ini.
Paling penting ya karena.
Ini memasuki bulan puasa dan.
Lebaran juga biasanya permintaan juga.
Otomatis meningkat. Jadi kita.
Janji ya Pak Agus ya.
Ini semua bisa dikendalikan.
Ya, semua ini aman ya, stok pangan aman.
Semua masyarakat dihimbau.
Tidak panic buying.
Kita harus saling bersatu.
Menghadapi dan melawan virus ini.
Pemberitaan-pemberitaan kita harus seimbang.
Dan sebagainya. Nah, ini juga.
Kita harus jalankan dengan baik dan.
Selalu tetap semangat. Iya.
Semangat sekali lagi, terima kasih Pak Agus.
Semoga kita juga bisa melewati.
Masa-masa yang berat ini.
Dengan penuh optimisme.
Dan semuanya aman.
My Insight kali ini. Jangan lupa Anda juga dapat.
Menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube.
Sampai jumpa dan stay home.